Jenazah anggota TNI korban helikopter jatuh di Kabupaten Poso tiba di Rumah Sakit Bhayangkara Palu Senin pagi.
Ya, dari 13 jenazah ini, dua di antaranya merupakan perwira tinggi di Korem 132 Tadulako.
Jenazah korban jatuhnya heli TNI di Palu, Sulawesi Tengah tiba di Rumah Sakit Bhayangkara Palu pukul 4 pagi waktu Indonesia bagian Tengah.
Dua dari 13 korban adalah Komandan Korem 132 Tadulako, Kolonel Infantri Saiful Anwar, serta Kepala Penerangan Korem, Mayor Infantri Fakih.
Beberapa keluarga korban telah menunggu di rumah sakit.
Jenazah Mayor Fakih rencananya akan diterbangkan ke Makassar dan dimakamkan di Kabupaten Soppeng, Sulawesi Selatan.
Namun sebelum diserahkan ke keluarga,
Ke-13 jenazah akan disemayamkan di Aula Korem Tadulako.